Dewan Perwakilan Daerah Partai Golongan Karya DKI Jakarta.
Mantap mendukung Basuki Cahayapurnama untuk maju.
Pada pemilihan umum Gubernur DKI Jakarta tahun depan.
Menyadari tingginya elektabilitas Ahok, Golkar bersama Partai Nasdem.
Dan Hati Nurani Rakyat atau Hanura.
Telah berkoordinasi dengan relawan Ahok untuk mendukung gubernur petahana DKI.
Dengan dukungan Golkar, Ahok sudah mengantongi 24 kursi.
Yang artinya bisa langsung maju melalui jalur partai.
Untuk mengajukan diri sebagai calon gubernur.
Bahwa berdasarkan berbagai macam kajian dan perbincangan yang cukup serius.
Melalui komunikasi politik antara DPP DKI.
Maka telah disepakati bahwa Golkar mendukung.
Saudara Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok.
Untuk gubernur, calon gubernur pada 2017 yang akan datang.